Saat ini kami langsung ajak Anda untuk mendengar perbincangan.
Telah terhubung bersama kami lewat sambungan telepon.
Dengan jurnalis lokal yang ada di Natuna, Kepulauan Riau.
Ramdhani. Selamat siang, Ramdhani.
Ramdhani, bisa diceritakan bagaimana kondisi warga lokal
Yang sebelumnya melakukan penolakan.
Apakah sudah mereda karena imbauan dari Kementerian Kesehatan?
Iya, sampai saat ini massa masih dengan tuntutan yang sama.
Sekarang massa berada di halaman DPRD.
Dengan jumlah yang hampir sama dengan jumlah masa yang kemarin turun.
Di halaman di depan Lana Rane, Mbak.
Ramdhani, apakah ada pengamanan khusus di wilayah karantina?
Mengingat warga negara Indonesia dari Wuhan akan diobservasi sekitar
Pengamanan khusus di wilayah karantina memang kita warga sipil.
Tidak diperkenankan untuk memasuki komplek Lanud Raden Sajat.
Jadi beberapa pintu ataupun jalan menuju ke pangkalan TNI Angkatan Udara tersebut.
Dijaga ketat oleh personil TNI Polri gitu, Mbak.
Itu artinya belum juga meredah ya.
Tidak ada penurunan jumlah massa yang kemudian berkumpul dan juga menolak.
Warga tetap menolak meskipun sudah ada imbauan.
Imbauan. Jadi mereka sekarang tuntutannya seperti yang saya sampaikan.
Karena posisinya sekarang sudah di sini.
Jadi tuntutan mereka adalah memulangkan WNI tersebut.
Atau mengkarantina WNI tersebut di atas KRI gitu, Mbak.
Jadi warga masyarakat Natuna sendiri merasa ketakutan.
Dengan adanya karantina di pangkalan TNI Angkatan tersebut gitu, Mbak.
Lalu seperti apa yang bisa Anda lihat pandangan mata?
Terkait dengan pergerakan aktivitas.
Karena juga ada beberapa kegiatan dilarang oleh TNI AU ya. Ya, pergerakan aksi sampai
Sekitar ratusan warga berkumpul tepat di depan gedung DPRD.
Dan tampak Forum FKPD terdiri dari beberapa Kapolres, Dandim, dan Lana.
Dan juga Ketua DPRD dengan anggotanya berusaha untuk menenangkan warga.
Yang tetap bersikeras dengan tuntutan yang mereka sampaikan.
Ya, apakah ada imbauan sendiri dari anggota DPRD untuk meredakan suasana massa?
Iya, Mbak, kurang jelas, Mbak.
Apakah ada imbauan dari anggota DPRD sendiri untuk menenangkan massa?
Atau meredakan suasana di sana?
Untuk pihak DPRD sendiri dari awal mereka berkomitmen untuk menyampaikan.
Apa yang disampaikan oleh warga tersebut gitu, Mbak.
Jadi pihak DPRD sendiri sudah berapa
Hari ini memang sudah berusaha menenangkan warga dan memberikan pemahaman kepada mereka.
Tentang kondisi seperti ini.
Juga sebentar lagi Bupati dan Wakil Bupati Natuna.
Akan berbicara langsung di depan warga untuk berusaha menenangkan.
Dan memberikan pemahaman terhadap warga yang melakukan aksi, Mbak.
Iya, lalu sampai kapan mereka akan bertahan?
Karena rencananya masih tetap akan sama.
Menurut koordinator aksi tadi, Haryadi, mereka menyampaikan bahwa aksi tersebut.
Akan terus dilakukan sampai pemerintah pusat mengabulkan komitmen dan permintaan.
Tuntutan yang diberikan oleh peserta aksi tersebut, Mbak.
Apalagi 6 tuntutan tadi, kalau Anda katakan baru ada satu memulangkan WNI.
Atau memindahkan proses observasi yang dilakukan di sana, apalagi selain itu?
Tuntutan salah satunya adalah adanya jaminan.
Kesehatan untuk warga Natuna apabila suatu hari ataupun suatu saat nanti.
Warga Natuna dinyatakan terpapar gitu, Mbak.
Jadi masyarakat Natuna meminta jaminan dari pemerintah bahwa ada semacam tempat.
Semacam pengobatan ataupun klinik apa itu namanya di sini untuk melakukan pengobatan.
Ataupun memberikan konsultasi termasuk dokter.
Dan juga salah satu tuntutannya tersebut adalah selama proses karantina tersebut.
Menteri Kesehatan diminta berkantor di Natuna, Mbak.
Itu salah satu tuntutannya.
Ya, bagaimana dengan anggota keluarga yang ingin menemui keluarga mereka di tempat observasi itu?
Kami mendapatkan informasi mereka masih belum bisa menghubungi anggota keluarga mereka yang dikarantina di sana.
Iya, sampai saat ini.
Berdasarkan keterangan dari Kepala Perwakilan Wings Air di Natuna, Samsul Bahri, dia mengatakan bahwa
Sampai saat ini belum ada peningkatan ataupun lonjakan penumpang.
Dan permintaan penerbangan dari Batam ke Natuna.
Jadi semuanya masih normal, Mbak.
Oke, jadi itu artinya tidak ada keluarga dari warga negara Indonesia yang dikarantina yang ingin menjenguk begitu ya?
Saat ini tidak ada keluarga yang.
Datang mengunjungi keluarga di sini.
Kebetulan berdasarkan informasi dari yang saya himpun juga bahwa.
Dalam beberapa hari ke depan ini memang.
WNI yang ada di tempat observasi tersebut.
Masih dilakukan screening gitu, Mbak.
Belum bisa dijumpai.
Termasuk kita juga media-media lokal belum bisa masuk ke dalam tempat observasi tersebut, Mbak.
Baik, terima kasih Ramdhani, jurnalis lokal.
Sudah menginformasikan kepada kami bagaimana tuntutan dari masyarakat di Natuna.